Saya nggak tahu gimana caranya untuk membalas semua kebaikan ibu.
Kamu tuh ibaratnya sudah seperti anak ibu sendiri.
Ayah kamu adalah sahabat suami ibu.
Dulu pada saat kami sedang kesusahan.
Ayah kamulah yang selalu membantu kami.
Ibu dan almarhum suami ibu.
Banyak berhutang budi sama almarhum ayah kamu.
Haji Abu Bakar Priyo.
Cang, jangan diambil, Cang.
Satu-satunya kenang-kenangan dari ayah, Jang.
Ini hitung-hitung buat nyicil utang mak lu.
Cing Leman tega banget sih sama ibu.
Cang Leman lupa ya?
Kalau ibu itu adik kandung Cang Leman.
Ibu, sampai jadi tukang cuci keliling.
Demi ngasih makan anak-anaknya.
Sementara Encang.
Yang hidup bergelimang harta.
Yang di dalamnya ada hak ibu.
Waduh, parah nih anak yatim nyoba-coba ceramain gue lo.
Cang Leman jahat.
Fitri, Fitri kagak boleh begitu sama Encang.
Udah, Pit, udah. Ibu ikhlas.
Kita kan udah ngomong baik-baik sama encang lo.
Ya udah kagak apa-apa.
Udah, lo pada pergi semua. Ayo, pergi, pergi. Pergi. Dah, dah, dah, tolongin dah, dah. Pergi, pergi, pergi. Ayo, Pergi. pergi. Pergi.
Ya, boleh dibilang 4 sehat 5 sempurna.
Terima kasih, dok.
Uangku tinggal 20.000.
Ini pun hasil kasbon dari Bu Eka.
Ini gak akan cukup.
Untuk bayar dokter.
Apalagi untuk nebus obat.
Ibu bawa aja kertas ini, ya.
Ibu nggak usah mikirin.
Gak usah pikirin.
Semuanya saya kasih gratis.
Semuanya gratis, Dok.
Terima kasih ya dokter.
Terima kasih banyak.
Semoga Allah yang membalas kebaikan dokter.
Dulu semasa saya kuliah di kedokteran.
Saya nggak punya uang untuk membayar ujian.
Lalu saya pasrah.
Dan berdoa di musola.
Dan mungkin Allah mendengar doa saya.
Datang Haji Abu Bakar.
Mengatasi segala permasalahan saya.
Dan berkat beliau.
Sekarang saya sudah menjadi dokter.
Dan jasa-jasa beliau.
Tidak akan saya lupakan.
Masya Allah. Lala pusing. Aduh, Lala, Lala. Bang, Bang, ayo mohon, Bang. Ayo mohon.
Sebagai sesama manusia.
Ya Allah.
Bang Leman, ya Allah Bang, kenapa ente bisa setega ini? Ente
Lupa, Po Zaitun ini adik kandung Mang Leman sendiri.
Eh, Ali, lu jangan ikut campur lo ya.
Sebagai sesama muslim, saya berkewajiban mengingatkan Bang Leman.
Apalagi sekarang Bang Leman sedang menzolimi anak yatim.
Alah, berisik, berisik, berisik. Udah lo pada pergi, pergi, pergi, pergi, pergi. Pok.
Terima kasih ya Ibu Wati, sudah mau menampung saya di panti ini.
Saya nggak tahu gimana caranya untuk membalas semua kebaikan ibu.
Kamu tuh ibaratnya sudah seperti anak ibu sendiri.
Ayah kamu adalah sahabat suami ibu.
Dulu pada saat kami sedang kesusahan, ayah kamulah yang selalu membantu kami.
Ibu dan almarhum suami ibu banyak berhutang budi sama almarhum ayah kamu.
Waalaikumsalam. Lukman, kamu buru-buru kenapa?
Bang, itu Bang. Bang Leman sekarang lagi marah-marah.
Terus Bang Leman mau ngusir sini.

Terus banyak orang yang mau ngebelain.
Bang Lemannya malah bawa-bawa preman segala, Bang.
Kalau nggak didamain, Bang, makin gawat, Bang.
Kita ajak Ustadz Ahmad saja. Insya Allah bisa menenangkan warga.
Umi, Ali berangkat dulu.
Bang, kita semua di sini tuh saksi.
Kalau rumah ini dihibahin dari almarhum Abu Bakar Priuk.
Buat almarhum Bang Saleh.
Mentang-mentang kami orang kecil, Bang Leman seenaknya saja menzalimi kami.
Kelakuan Bang Leman udah banyak meresahkan warga kampung.
Kemarin aja motornya Mas Nanang udah dirampas sama Bang Leman.
Kemarin juga Bang Leman udah membongkar warung milik Bu Juju kan?
Padahal semuanya sudah dihibahkan sama almarhum Haji Abu Bakar.
Heh, lo semua tuh orang kampung yang kagak ngerti hukum.
Kita ini hidup di negara hukum.
Justru lo orang tuh yang ngambil hak gue.
Gue mah punya bukti, surat-surat gue lengkap.
Harusnya lo berterima kasih sama gue. Gue kagak minta uang ganti rugi.
Dasar kagak tahu diri lu, pakai mau ngeroyok gua lagi.
Tenang, tenang saudara-saudaraku, sabar.
Tahan sih tahan, Pak Ustadz. Tapi ini si Lemon udah kelewat batas kelakuannya.
Iya, iya. Saya sudah mendengar sebagian ceritanya.
Nah, kepada Bang Leman dan pihak-pihak yang terkait,
Mari kita bicarakan masalah ini secara baik-baik.
Kita musyawarah di masjid desa.
Supaya masalahnya ini bisa cepat selesai.
Alah, Ustadz, nggak usah didramatisir.
Perkaranya ini udah jelas.
Eh, lu denger baik-baik ya.
Gue cuma mau minta hak gue.
Gua punya bukti kepemilikan yang sah.
Jangan terpancing godaan setan.
Kurang ajar lo.
Saya tahu ini adalah bukan waktu yang tepat untuk berdiskusi.
Untuk itu saya meminta kepada semua saudara-saudara muslim yang baik.
Agar datang nanti malam ke Masjid Al-Hakim Badaisya.
Kita bicarakan masalah ini.
Agar kita mendapatkan penyelesaian yang lebih baik.
buar bubar dah lo
bawa bubar bubar
bawa bubar bubar
Enak aja lo. Biar kata lo bawa ustadz siapa kayak gue agak takut.
Tuhan lo gua kemari, gua kagak mempan.
Biarlah Nisa sama Grian tinggal di sini aja.
Bersama Nak Zaitun, Lala, Fitri, dan anak-anak lainnya.
Itulah, Bu, kalau manusia sudah dikuasai nafsu.
Maka telinga dan matanya sudah tidak bisa lagi mendengar dan melihat akan kebenaran.
Tapi insya Allah, masalah ini akan kita selesaikan dengan cara baik-baik.
Dan nanti saya akan coba bicara dengan Sulaiman secara pelan-pelan.
Bu Wati, barusan ada orang marah-marah.
Suruhan dari Pak Leman.
Terus ingin menghancurkan panti asuhan ini, Bu.
Untuk dijadikan kandang kambing.

Terus dijadiin kandang kambing ya.
Kakak sendiri sih juga sebenarnya nggak tahu ya.
Tapi kalau kata Kak Lukman.
Itu cuma gertakan.
Kalau dibikin kandang kambing.
Berarti kita tidurnya sama kambing dong.
Kambing kan suka pipis sembarangan, Kak.
Gak usah khawatir nih.
Ajarkan sebelum tidur.
Kambingnya kita ajak pipis dulu.
Emangnya kambingnya laki-laki apa perempuan sih?
Memangnya kalau kambingnya laki kenapa?
Kalau perempuan kenapa?
Kalau kambingnya perempuan nanti dia malu.
Kalau pipisnya ditemanin sama.
Nanti kita akan tinggal di mana?
Kalau panti asuhan ini benar-benar akan dibongkar oleh Bang Leman.
Kita harus sama-sama berdoa ya.
Semoga Allah melindungi kita.
Dan menyertai kita semua.